Rekaman video amatir menunjukkan saat sekelompok warga nekat menerobos ruang isolasi rumah sakit.
Umum Daerah Waluyo Jati, Kerasaan Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur, Minggu malam. Massa memaksa
Masuk dan mencari keberadaan jenazah atas nama Rodiah, 47 tahun, warga Desa Kalibuntu, Kecamatan
Pemeriksaan. Massa juga merusak beberapa fasilitas rumah sakit. Dari pemeriksaan, pasien masuk rumah
Sakit sejak Kamis 14 Januari dan terkonfirmasi positif COVID-19. Namun keluarga menolak jasad.
Pasien ditangani menggunakan protokol COVID-19. Sebelumnya, mediasi ditawarkan Satgas COVID-19.
Dan pihak rumah sakit, namun tidak digubris. Tidak terkendali, tidak terkontrol, semaunya sendiri, kayak seperti.
Contoh yang kasus tadi malam itu harusnya dengan protokol kesehatan pemulasaraan, ternyata masyarakat.
Tidak menerima dengan itu sehingga jenazah pasien itu diambil paksa. Satreskrim Polres.
Probolinggo telah melakukan olah TKP. Sementara itu, tim Satgas COVID-19 Kabupaten Probolinggo
Akan melakukan tracing kepada keluarga pasien agar potensi penularan dari pasien meninggal.
Tersebut terdeteksi. Sekarang ini Ngawi diberlakukan PPKM. Di Ngawi, Jawa Timur, sebuah
Pesta pernikahan terpaksa dibubarkan polisi. Pembubaran dilakukan karena acara pernikahan.
Tersebut dianggap menimbulkan kerumunan. Para tamu undangan tak bisa berbuat banyak ketika seorang
Anggota polisi menggunakan pengeras suara meminta semua undangan untuk pulang, termasuk mereka yang
Menikmati hidangan resepsi. Ternyata benar bahwa ada hajatan dan tidak memiliki izin. Kenapa kita
Hentikan. Banyak klaster-klaster di Kabupaten Ngawi yang tercipta atau hadir di masyarakat.
Itu karena adanya menghadiri kegiatan hajatan. Baik. Dari pengakuan pemilik rumah, pesta tersebut tidak
Memiliki izin dari Satgas Penanganan COVID-19, baik di tingkat kecamatan maupun kabupaten.
Tim Liputan CNN Indonesia.